Pesawat Garuda Indonesia dengan nomor penerbangan GA461 mengalami gangguan sistem hidrolik saat mendarat di Bandara Tambolaka, Kabupaten Sumba Barat Daya, Nusa Tenggara Timur, Kamis siang.
Saat mendarat di Bandara Tambolaka, pesawat masih dalam kondisi normal.
Namun setelah berhenti di tengah landasan pacu, pesawat tiba-tiba tidak bisa berbalik arah ke taxiway untuk menurunkan penumpang di depan terminal kedatangan Bandara Tambolaka.
Kejadian tersebut sempat membuat penumpang panik karena pintu pesawat tidak kunjung terbuka.
Pesawat yang mengangkut sekitar 20 penumpang dan 5 kru tersebut terbang dari Bandara El Tari Kupang menuju ke Bandara Tambolaka, lalu terbang ke Bandara Ngurah Rai, Denpasar, Bali.
Belum ada keterangan resmi dari pihak Garuda, namun karena insiden tersebut, beberapa penerbangan menuju Bandara Tambolaka sempat tertunda karena bandara ditutup sementara, sebab badan pesawat masih belum bisa ditarik dari landasan.